Walaupun telah meninjau langsung beberapa lokasi, Presiden Joko Widodo meminta agar pihak yang terkait dengan proyek infrastruktur strategis pemerintah memantau dan melaporkan proses pengerjaannya.
Proyek yang sedang dikerjakan pemerintah di antaranya pembangunan jalan, jalur kereta api, bandar udara, pelabuhan, dan kelistrikan.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo dalam rapat terbatas yang membahas evaluasi pelaksanaan proyek strategis di kantor Presiden Jakarta Senin siang.
Jokowi menyatakan lebih dari separuh dari seratusan proyek strategis yang diusung pemerintah belum bisa dieksekusi karena masih pada tahap perencanaan.
Proyek tersebut tertera di Peraturan Presiden Nomor 3 Tahun 2016 tentang percepatan pelaksanaan proyek strategis nasional yang diteken 8 Januari lalu.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Jokowi menyatakan 136 proyek atau sekitar 56% masih di tahap perencanaan dan 88 proyek atau 44%-nya ada dalam tahap pelaksanaan.
Minta Menko Perekonomian, Bappenas, Kantor Staf Kepresidenan terus memantau kinerja proyek-proyek ini secara real time.
Dan kalau ada hambatan harus segera diketahui di mana letak hambatannya di lapangan, misalnya masalah pendanaan atau masalah pembebasan lahan dan lain-lainnya.